Jadi bener kalau kamu itu anaknya Tante Sylvia?
Dan semua ini adalah salah.
Salah siapa? Salah aku, iya.
Gavin, kamu inget ya, yang bikin Afif meninggal itu kamu.
Siapa yang buat rem mobil Afif blong?
Kamu yang udah nyuruh aku.
Jadi Afif meninggal gara-gara kamu.
Jadi benar, barang itu milik korban?
Afif, kamu kenapa tega?
Kamu kenapa ninggalin aku, Afif?
Mama, ada apa, Ma?
Afif udah meninggal.
Kamu cepetan datang ke rumah ya.
Kamu tolong hibur dia di sini.
Semua barang bukti yang terdapat dalam mobil itu.
Memang benar milik kakak saya, Pak.
Baik, kalau begitu terima kasih.
Yang jelas Afif tadi dari rumah sakit menuju pulang.
Tes DNA siapa, Tante?
Tes DNA kamu.
Kok aku, Tante?
Hasil tes DNA mengatakan.
Kamu adalah anak saya yang selama bertahun-tahun hilang, Gavin.

Aku sudah membunuh kakakku sendiri.
Aku memang bodoh.
Afif gak meninggal.
Aku yakin itu semua salah.
Afif gak meninggal.
Kamu harus sabar ya, Nak.
Kamu harus ikhlas.
Kamu yang sabar ya, Bel.
Tenangin diri kamu.
Lebih baik kamu ke kamar.
Aku.
amin gak mau nanti
Afif mati gara-gara gue.
Kamu mau ke mana, Gavin?
Oh, sepertinya kamu sudah bersimpati ya sama keluarga ini.
Cynthia, maksud kamu apaan sih?
Semuanya udah jelas.
Dari hasil tes DNA yang telah diperiksa sama si Hafid.
Kalau anaknya Tante Sylvia yang hilang itu.
Kalau kamu itu anaknya Tante Sylvia.
Dan semua ini.
Semua ini adalah salah.
Gavin, kamu inget ya?
Yang bikin Afif meninggal itu kamu.
Siapa yang buat?
Kamu yang udah nyuruh aku.
Jadi Afif meninggal gara-gara kamu.
Waktu Nur nelfon saya.
Dan bilang kalau Afif meninggal.
Kematian adalah hal yang pasti.
Tapi untuk kita yang hidup.
Kapan dia datang itu menjadi misteri.
Menurut aku ada yang janggal.
Di balik kematian Afif.
Kalau Mas setuju.
Aku akan menyelidikinya.
Karena Afif meninggal secara tidak wajar.
Karena menurut saya,
Afif sangat konsentrasi dalam menyetir mobil.
Itu hampir nggak mungkin terjadi, Pak.
Mama masih gak percaya.
Kalau kamu sudah meninggalkan Mama.
Mama tenang ya, Ma.
Mama gak bisa tenang.
Mulai sekarang kamu panggil saya.
Jangan, Tante, ya.
Panggil saja.
Iya, Ma.

jangan bru di sialah
Gavin, Gavin kok berubah? Dia nggak seperti yang biasanya.
Gavin itu adalah anaknya Tante Sylvia.
Ma, aku gak pernah bercanda.
Gavin sendiri yang bilang sama aku.
Hasil tes DNA yang dilakukan sama Afif sebelum dia kecelakaan itu.
Menyatakan kalau Gavin itu benar-benar anaknya Tante Sylvia.
Surprise! Ini benar-benar surprise yang sangat indah sekali, my baby.
Udah, kita bicarakan itu nanti, oke?
Kebiasaan banget sih kalau ngomong setengah-setengah.
Dari tadi aku nggak ngeliat Om Rafiq.
Dia di sana. Dia lagi pura-pura sedih.
Aku penasaran banget deh, Ma, sama reaksinya Om Rafiq kalau dia tahu ternyata Gavin itu anaknya Tante Sylvia.
Kamu tuh gak boleh terus-terusan bersikap kayak gini.
Kamu itu sekarang anaknya Tante Sylvia.
Jadi kamu harus bersikap sebagai seorang anak.
Jadi kamu harus temenin Tante Sylvia.
Aku natap matanya aja aku nggak bisa.
Loh, kok kamu gak mau?
Kalau kamu nggak temenin dia, nanti semua orang pada curiga sama kamu dan bakal bertanya-tanya.
Jadi sekarang mendingan kamu pergi dan temenin Tante Sylvia.